Di Indonesia ini sama Pak Jokowi, tahu-tahu saya ditelepon oleh Pak Seskab waktu itu.
Saya sedang ada di luar negeri. Beliau bilang, "Ibu, Ibu diberi tugas." Tugas apa? Untuk menjadi
Ketua Dewan Pengarah sebuah badan baru, Badan Pembinaan Ideologi Pancasila. Wah.
Kerennya saya pikir. Terus seperti apa itu badan? Itu berupa unit kerja presiden. Terus saya spontan.
Bilang dengan Pak Pram, Sekap itu Pak Pram, Pramono Anung. Pram, kamu mbok ya jangan main-main loh. Jelek.
Kelima loh. Lah mosok melorot, melorot unit kerja presiden. Aku bilang, kasih tahu dong sama.
Presiden biar sedikit keren. Itu sudah diputuskan, Bu. Ya Allah, saya bilang, gimana ya? Saya mikir dulu ya.
Pak Pramono itu kan tahu adat saya. Tapi terus saya mikir, tapi kok itu pembinaan ideologi Pancasila.
Udah deh Pram, tak terima deh. Biar cuman unit doang. Coba. Pak Jokowi kan kebangetan ya.
Nggak lihat saya ya. Bayangkan, sampai saya waktu ketemu beliau, Pak yang bener aja dong. Masa
Saya udah keren ketua dewan pengarah, tahu-tahu unit kerja dipanggil menteri aja.
Saya panggil pasti nggak mau. Pasti yang datang apa dirjen, mungkin enggak dirjen deh, apa sih ya?
Di bawahnya. Ah, direktur, olah eselon piro iku. Jadi begitu langsung saya bilang, Pak, kalau saya
Suruh kerja buat Pancasila. Terus hanya unit kerja, nggak usah Pak, saya nggak mau. Insya Allah Bapak kan.
Mau saya pilih lagi, saya suruh terpilih lagi. Tolong dong, ini unit kerja ini dikerenin dikit deh.
Saya bilang terus beliau bilang, jadi apa Bu? Ada dua Pak. Saya langsung begitu. Kalau tidak badan lalu.
Dewan, tapi saya jawab sendiri, kalau dewan kebanyakan ngomong, jadi kayak think tank.
Enggak deh Pak, saya pilih badan lah.
Kenapa kok badan, Bu? Kan badan langsung ke Bapak. Oh gitu ya? Iya.
Terus sampai hari ini susah banget loh ketemu Pak Jokowi.
Aduh, payah deh.